Rabu pagi, sebanyak 650 guru, dosen, dan tenaga kependidikan di wilayah Jabodetabek.
Memenuhi lapangan SMA Negeri 70 Jakarta.
Sayangnya antrean panjang serta kerumunan sempat terjadi ketika para guru melakukan pendaftaran.
Mereka adalah sebagian dari total 5,5 juta pendidik dan tenaga kependidikan.
Yang rencananya akan divaksinasi pada tahap kedua ini.
Para tenaga pendidik ini terdaftar menerima vaksin melalui undangan dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Kami PGRI menyambut amat sangat gembira karena ini adalah sebuah upaya strategis.
Untuk memutus mata rantai penularan COVID, dan ini adalah kita ingin segera kembali.
Untuk belajar mengajar secara aman dan nyaman.
Bagi tenaga pendidik ini juga dihadiri Presiden Joko Widodo.
Menteri Kesehatan Budi Gunadisadikin.
Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim.
Dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Sebanyak 6 tim vaksinasi dari Dinas Kesehatan DKI Jakarta.
TNI serta RS Persahabatan diterjunkan dalam pelaksanaan vaksinasi ini.
Jokowi menargetkan pada 5 Juli mendatang sebanyak 5 juta guru dan tenaga pendidik menerima vaksinasi. Bukan.
Dan targetnya pada bulan Juni nanti 5 juta.
Guru, tenaga pendidik, dan kependidikan semuanya insya Allah sudah bisa kita selesaikan.
Sehingga di bulan Juli saat mulai ajaran baru, semuanya bisa berjalan normal kembali.
Saya kira targetnya itu.
Dari total sasaran vaksinasi tahap kedua yang mencapai 38,5 juta.
Sebanyak 17 juta dosis di antaranya akan diberikan kepada pekerja pelayanan publik.
Kementerian Kesehatan menyebut distribusi vaksin tahap kedua ini akan difokuskan di 7 provinsi di Pulau Jawa dan Bali.
Dan secara bertahap akan disebar ke seluruh tanah air.